Jejak digital itu abadi.
Sehingga masyarakat harus sadar bahwa
Meningkatkan kewaspadaan kita, tapi
Apalagi jika memang.
Kasus pelecehan perempuan khususnya ini akan terus berulang jika laki-laki
Apa pun yang perempuan pakai dan di mana pun dia berada, perempuan tetap tidak boleh dilecehkan.